Mondi udah kalah dari Boy.
Takut, dia nggak mau lagi nyerang geng warrior. Benar. Kalau Mondi.
Curiga ada yang mau ngadu domba.
Mondi bener-bener gak cocok jadi ketua geng.
Serigala. Apalagi bisnis.
Pendapatan kita makin menurun.
Kita harus gimana? Bunyi apaan tuh? Ada sesuatu.
Ayo kita cek. Ayo, ayo. Wah, siapa itu? Ari.
Ini lo semua. Gue mau ngomong. Ada hal penting yang gue mau omongin sama lo. Termasuk lo, Dok. Gue udah tahu siapa orang yang
Nyerang lo. Siapa, Bos? Orang yang nyerang lo pakai jaket warrior. Itu si Robi. Jadi yang adu domba klub Warrior sama geng.
Buatan Robi. Tadi gua ketemu sama Robi di jalan. Dia pakai jaket.
Gue awalnya nggak percaya kalau dia tega ngelakuin ini semua. Tapi Robi udah ngakuin semuanya. Dari awal juga gue tahu.
Kejar, kejar, kejar. Cabut, cabut. Lo berdua tunggu.
Mama nih. Aku bosen banget, Ma, di sini. Iya sih, tapi habis mau gimana lagi?
Oke, selimut, selimut, selimut, selimut, selimut.
Udah enakan belum?
Bagaimana keadaan kamu, Sila?
Ya, beginilah, Mas.
Dia masih lemes.
Dari tadi juga batuk.
Dia belum datang ke sini.
Boy ya itu dia.
Tadi dia sempat nelfon saya.
Saya udah jelasin.
Terus saya tanya balik sama Boy.
Kamu mau datang apa enggak?
Terus tiba-tiba teleponnya mati.
Saya nggak tahu deh gimana kelanjutannya.
Ya udahlah ya, Mas.
Mungkin Boy banyak kegiatan, ya.
Mau gimana lagi, belum sempet mungkin.
Ngasih support ya sayang.
Ya gak apa-apa kok, Ma.
Tapi aku yakin Boy pasti nanti datang.
Bisa kita bicara sebentar?
Iya, boleh, Mas.
Sebentar ya, sayang.
saya minta bantuan
Karena Boy bertindak kurang sopan.
Itu semua karena kesalahan saya.
Karena saya kurang perhatian selama ini sama Boy.
Saya bisa ngerti kok gimana kesibukannya Boy.
Sila itu sangat mengharapkan kehadirannya Boy.
Karena dia mengharapkan sekali kehadiran Boy.
Lagi sibuk banget sama perempuan yang.